Pasokan beras dari tingkat petani yang semakin langka.
Membuat harga beras di Pasar Beras Johar Karawang, Jawa Barat naik.
Berdasarkan pemantauan harga pada Kamis 14 September,
Pedagang menjual beras premium Rp13.500 per kilogram.
Dari harga awal Rp12.500.
Bahkan perputaran beras di Pasar Johar menurun drastis.
Dari 500 ton sehari menjadi 300 ton.
Menurut pedagang beras, kenaikan harga beras saat ini.
Menjadi yang tertinggi selama ia berjualan.
Kalau saya rasa kenaikan tahun sekarang kenaikan tertinggi.
Tertinggi dari sejak kapan, Pak?
Kenaikannya itu dari sejak sebelum Agustus bulan apa itu ya?
Juli, Agustus naik tinggi.
Di Kota Pontianak, Kalimantan Barat, harga beras di sejumlah pasar tradisional.
Juga mengalami kenaikan.
Tren kenaikan harga beras ini sudah mulai terasa sejak 2 pekan terakhir.
Untuk menekan harga beras yang semakin melambung,
Bulog Pontianak terus melakukan operasi.
Pasar beras murah.
Kali ini operasi pasar beras murah digelar di Pasar Kemuning Kota Baru Pontianak.
Harga beras premium di Kota Pontianak saat ini Rp15.500 per kilogram.
Sedangkan harga beras medium Rp14.400 per kilogram.
Adapun beras medium Bulog dihargai Rp11.500 per kilogram.
Harga beras kampung lokal dipatok Rp12.070 per kilogram.
Harga beras dengan merek seperti Pandan Wangi, Cap Mangkok,
Berkisar 14.000 hingga

Kita menunggu koordinasi dari provinsi.
Dan insya Allah besok hari Jumat.
PJ Gubernur Kalbar akan berkunjung ke Bulog.
Dan kalau tidak ada perubahan ke Pasar Mawar.
Untuk mengecek langsung kondisi harga beras yang ada di Indonesia.
Bulog Pontianak terus melanjutkan operasi pasar beras murah.
Beras yang dijual adalah jenis medium kemasan 5 kg.
Di setiap lokasi pasar, Bulog menyediakan 6 ton beras murah.
Pasar beras murah Bulog tetap diserbu warga karena masih tingginya harga beras di pasar.
Tim Liputan CNN Indonesia.